Kenapa lu? Kenapa?
Kenapa-napa, Be.
Ayo mimpi kawin sama tuh kecebong.
Sidi, ya ampun.
Bagaimana kenyataannya, Be?
Biar kata ngambil kapal di dalam lautan.
Buat jadi jodohannya Neng.
Yaudah, kita mulai sekarang.
Waduh, gawat. Ini orang kagak mempan sama bau pete.
Aduh, capek deh kalau dia jadi laki gue.
Jodoh, nggak ke mana.
Terus gini aja nih, masih ada lagi.

Lihat dia. Ya bukan lu aja. Sekalipun.
Sih salah rumah aja. Ya tuh dong siapa yang ngelamar anaknya? Mas kudu.
Pakai dipilih-pilih. Yang lain diterima dia kagak. Ini sayang.
Ini ganteng. Lu harus kuat, lu harus kuat ya. Anak babe. Iya, Di. Lu abisin ya makannya. Ini semua kan demi cinta lu sama si Juju. Demi memperbaiki keturunan kita.
Memperbaiki perekonomian kita.
Udah deh Rosidi, jangan dipaksain.
Kagak keren kan mati gara-gara pete.
Nah, bener banget tuh.
Lu kagak populer, tau kagak?
Yang ada lu bisa ode pete.
Habis diborong semua.
Waduh, jadi juga anak kita dicium.
Kasih ciuman terindah.
Jadi juga anak kita dicium.
Akhirnya dapat juga.
Jadi nih ayo kawin. Jadi dong, masa kagak jadi sih?
Iya, tenang aja lo.
Ini kan udah perjanjian besan lo.
Kalau lo bakal jadi mantunya.
Abang udah gak tahan.
aduh pengen kaget lo
Jul, lu kenapa, Jul?
Kenapa lu? Abang mau bunuh anaknya, penolong anaknya sih sebenarnya.
Gue juga lupa kekuatan.
Bangun, Ju, bangun, bangun.
Ayo mimpi kawin sama tuh kecebong Rosidi, ya ampun.
Bagaimana kenyataannya, Be?
Ju, lu kagak bisa begitu, Ju.
Dia kan udah menuhin dua janji lu.
Nyak sama Babe juga kagak resep sama dia.
Pokoknya lu harus telan tai kambing bulet-bulet, ya.
Bener Ju, katanya lo, lu kudu banyak sabar.
Apa salahnya kalau pagi lu suruh gosok gigi tiap detik?
Biar giginya bersih.
Nah, awak hitam gampang.
Siapa tahu hitamnya jadi kinclong.
Pa, Ma, udah dong.
Gak usah jodohin Rendra lagi.
Selama ini juga yang udah-udah, yang papa dan mama jodohin.
Eh, malah papa dan mama sendiri yang nggak ngerasa nggak cocok.
Kali ini pasti cocok dengan kamu, Rendra.
Pokoknya kali ini pilihan papa sama mama gak akan salah deh.
Dia itu anaknya Om Wisnu.
Kau masih ingat kan sama Om Wisnu, teman sekolahnya Papa?
Tapi Pak Rendra.
Ada tapi-tapian.
Kamu pasti tidak akan kecewa.
Anaknya cantik sekali.
Rencana nanti malam akan datang ke rumah.
Dengan anaknya yang cantik itu.
Dan Papa minta kamu jangan pergi.
Papa pergi dulu.
Gue tahu ya, lu pasti ke sini disuruh sama si Rosidi kan?
Bilangin sama dia, perkawinannya batal.
Bukan begitu, Ju. Tapi.
Eh, kagak ada tapi-tapian.
Lu mau gue sembur juga, hah?
Bukan begitu, Ju.
Tapi gua kemarin justru mau bawa kabar buruk, Ju.
Sabar kenapa gue mesti sabar?
Lu bawa kabar buruk apa?
Bang Rosidi, calon suaminya Juju.
Meninggal serangan jantung, Be.
Alhamdulillah. Akhirnya tuh kecebong kagak ada juga.
Malah alhamdulillah, Be.
Bukannya calon mantu Babe?
Ya Allah, bukannya hamba senang Rosidi meninggal.
Hamba gak mau begini.
Hamba cuma gak mau kawin sama Rosidi.
Ya, mudah-mudahan semua amal perbuatan semasa hidupnya Engkau terima ya Allah.
Semoga Engkau ampuni semua dosa-dosanya.
Baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja ya Allah.